Hei, jalan yang benar. Emang punya bapak lo?
Kamu gak makan?
Saya belum lapar.
Kalau saya mah udah.
Kata almarhum abah saya.
Kalau makan sebelum lapar.
Berhenti sebelum kenyang.
Nggak baik nonton yang begituan.
Kalau udah bilang enggak, cepetan jalan.
Bang, ojek, Bang.
Maaf, saya lagi gak ngojek.
Bang.
Ya udah deh.
Bang, jangan tidur.
Ini kopinya udah.
Cuman merem doang.
Gimana mau punya banyak duit?
Ngojek lama amat, Jak.
Mau balik dulu ke rumah.
Baru gue mau seruput tuh kopi.
Mertua gue datang terus ngomel.
Jak, kamu harusnya bersyukur masih punya mertua.
Nah, sekarang giliran siapa yang ojek?
Tadi kan lu udah ngasih gua.
Gak usah, Jak.
Gak usah, udah lu aja.
Udah, jangan pada berebutan nggak mau.
Biar adil, sweet aja.
Saya lupa harus jemput bapak saya di warung Pomumun.
Jak, kamu aja ya yang antar Pak Sopian.
Dulu waktu Entis masih muda sama kayak kamu.
Nggak punya pekerjaan juga, Bah.
Bukan tidak punya pekerjaan saja.
Pacar juga tidak punya.
Soalnya si Entis mah suka ngedengerin apa kata saya.
Dia mah penurut, patuh sama orang tua.
Makanya sekarang dia sudah punya pekerjaan.
Makanya kamu juga harus nurut apa kata orang tua kamu.
Udah ngopinya, Pak?
Kopi, nasinya sama telur.
19.000.
Harusnya ada selembar.
Saya ada kok, Pak, kembaliannya.
duh kan ada
Ada. Makasih Bang Ojak.
Belum tahu, Pak.
Bapak kasih tahu ya, gimana kalau makannya di restoran Padang?
Bapak dengar dengar katanya kalau makan di restoran Padangnya.
Pasti enak.
Apalagi lauknya gulai tunjang sama goreng paru.
Iya, itu Tetis.
Bu, Bapak minta teh manis panas dong.
Ibu lagi bete.
Bu, teman Bapak di kampus, Pak Rudi, yang dulu pernah Bapak kasih sampel rendang.
Dia pesen 50 potong rendang buat acara makan siang arisan keluarganya.
Bapak indah bohong kan?
Mana berani bapak bohong sama ibu.
Babe masih pengen kawin lagi.
Jangan dah be.
Gimana kalau Endin cariin perempuan yang seumuran Babe?
Kagak usah, gue udah punya calon yang lain.
bapak bapak mau kawin
bapak mau kawin
Mertuanya si Ojak.
Gimana menurut lo?
Ineke.
Gue udah di depan mall.
Teh Ani udah makan belum?
Siapa tahu mau nyuruh saya beli makan.
Ih, amin. Aku udah makan tadi siang.
Amin udah makan belum?
Maaf, surat yang mau diantarin Mas Pur ke alamat yang benar ternyata masih ada di Ineke.